Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mendeteksi bibit siklon tropis di selatan Jawa Timur.
Bibit siklon ini dapat berkembang menjadi siklon dan bergerak menuju ke arah barat.
Bibit siklon tropis berpotensi memicu cuaca ekstrim di beberapa wilayah di Pulau Jawa pada Kamis 25 Februari 2022.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati menyampaikan hal ini dalam konferensi pers yang digelar secara virtual pada Rabu sore.
Bibit siklon tropis dengan inisial 98S berpotensi berkembang menjadi siklon dalam waktu 24 jam.
Bibit siklon yang bergerak dari arah tenggara Pulau Jawa menuju barat ini menunjukkan peningkatan kecepatan angin yang signifikan untuk menjadi siklon tropis.
Bibit siklon ini diprediksi menyebabkan hujan dengan intensitas lebat hingga ekstrim di beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Di antaranya di Jawa Tengah, DKI Jakarta,
Banten, dan Jawa Barat.
Siaga banjir pun ditetapkan di keempat provinsi yang diprediksi akan terdampak.
kepala bmkg dwi korita karnawati menyampaikan hal ini dalam konferensi pers yang digelar secara virtual pada rabu sore
Selama beberapa jam hingga besok malam.